Masakan ini aku yang masak loh, spesial buat kamu. Biasa kadang-kadang mama yang masak.
Tapi untuk kali ini aku bener-bener aku yang masak karena aku kangen banget untuk masakin kamu.
Mas, kamu mau makan yang mana? Ada nih, oh, tuh tuh, sop.
Oh, sup, sup, sup.
Kamu tuh suka banget sop buatan mama. Tapi ya sama aku 11-12 lah ya, Ma.
Kayaknya enakan kamu Dendin sekarang.
Mama juga mau coba dong sup kamu.
Kiki, kok kamu malah nyendok nasi ke piring kamu sendiri tuh ya apa? Ya, Boim.
ya semua boin bu
Memahami keluarga aku lebih jauh lagi.
Tapi ternyata apa?
Kamu malah ngorek-ngorek masa lalu Tante Rosa dan almarhumah Mama.
Yang bahkan gak bakal ngubah keadaan.
Ini, Pak.
Terima kasih, Mbak.
Harusnya kamu tuh gak perlu marah kayak gini dong.
Harusnya kamu tuh berterima kasih sama aku karena aku udah peringatin kamu.
Kalau kamu emang mau marah, harusnya marah ke.
Udah, aku bilang udah.
Emang kamu belum siap untuk dengar kebenarannya?
Ya terus apa?
Kalaupun kamu sama aku berhasil mengungkap kebenarannya, terus apa?
Bisa bawa mamaku balik lagi ke sini?
Bisa bikin mamaku hidup lagi?
Mama udah tenang di sana, Sienna.
Udah, kita nggak usah bahas-bahas ini lagi, nggak usah diikutin.
Stop.

Kamu gak akan bisa tenang kalau belum diungkap kebenarannya.
Selamanya dia nggak akan bisa tenang di sana.
Sekali lagi aku kasih tahu ya sama kamu.
Orang yang biasanya berwajah malaikat.
Banyak banget kejahatan yang mereka lakukan dengan wajah malaikatnya itu.
Seumur hidup aku nggak pernah diajarin ngomong kasar sama orang lain.
Sekarang pun aku gak mau semarah apa pun aku sama orang itu.

Sonoan Im lu. Iya. Welcome home Aldebaran.
Kan Kiki pesennya pakai C nulisnya. Kenapa nggak nanya Kiki dulu? Ini welcome Ayang.

Katanya pakai huruf C apa huruf K? Si Uya.
Pakai huruf K. Gue nyalain gua. Emang lu. Udah salah pakai jawab lagi. Kan kalau kayak gini jadi malu-maluin Kiki, Mbak. Kalau Kiki itu pernah kuliah. Ya udah nggak usah dipermasalahin, yang penting.
Yang penting kalian udah niat, udah bikin spanduk.
Udah memeriahkan kepulangan Mas.
Aku juga ikut bantu loh.
Buat siapin semua.
Oh, kamu udah bantu nyiapin makan malam di meja ya, pinter sekali.
Makasih ya sayang.
Jadi pas tadi pulang Kiki tuh sempet ngasih tau ke aku kalau Kiki.
Uya, Boy, Mirna tuh mau bikin surprise kecil-kecilan buat kamu.
Sekarang kita makan aja gimana sih?
Itu welcome-nya tutup dulu.
Taruh Askara dulu deh.
Balik lagi. Balik lagi.
Biar nggak jatuh ya.
Masakan ini aku yang masak loh.
Spesial buat kamu.
Biasanya kadang-kadang mama yang masak.
Tapi untuk kali ini aku bener-bener aku yang masak karena aku kangen banget untuk masakin.
Tuh tuh, sop.
oh tuh tuh sup
Kamu tuh suka banget sop buatan mama.
Tapi ya sama aku 11-12 lah ya, Ma.
Kayaknya enakan kamu deh, Din, sekarang.
Mama juga mau coba dong sup kamu.
Kiki, kok kamu malah nyendok nasi ke piring kamu sendiri tuh ya?
Buat Uya sama Ibu.
Ya Boim tumben kamu ngambilin.
Ini yang geser.
sip ya mbak
Kamu mau apa? Sop? Aku buatin sop itu ya.
Apa? Aku taruh di situ ya biar kamu makannya, Mas ya.
Mau apa? Tempe? Pengen tempe? Ayam goreng mau?
Mau ini nggak? Ini enak banget nih. Kamu pasti suka.
Dibuat sama karyawan kamu, Mas.
Kalian kamu yang ngasih.
Oh ya, aku belum ceritain ya. Jadi ini ceritanya panjang banget sih, Mas.
Jadi kamu tuh punya PT namanya Aldebaran Sejahtera.
Dan perusahaannya juga sukses banget.
Karyawan-karyawan kamu tuh sangat kangen sekali sama kamu.
Makanya mereka buatin ini karena mereka tahu kamu suka itu.
Ya boleh.
Pokoknya mama pengen kamu mencoba semua yang ada di sini ya.
Pemberian karyawan kamu, masakan.
Andin, semua.
Masih agak aneh tapi.
Saya di sana makan apa adanya.
Saya nggak pernah melihat makanan seperti ini.
Saya nggak bisa ngidupin api.
Ikan mentah saya makan.
Ya, intinya bagaimana saya bisa bertahan hidup.
masa yang kebelakangan aku
Berarti Mas Al enak dong tiap hari bisa makan seafood, ya kan?
Sekarang lu pikir Ki, lu hidup di pulau terpencil.
Gak ketemu sama keluarga lo hampir 2 tahun.
Terus di sana kagak ada bumbu-bumbu.
Mau lo, kagak ada rasanya kan.
Enggak mau, masa duatan harus kayak gitu.
Ih, Kiki pasti nangis lah, Mbak.
Kiki jadi gak bayangin, Mas.
Al. Nah, itu dia.
Yang penting sekarang kamu.
Kamu udah ngelewatin itu semua.
Sekarang makannya.
Ini untuk menebus masa 2 tahun kamu.
Kamu masih inget tempe?
Makan, makan, makan. Ambil, ambil.
Apa sih, Mas?
Itu ada.
Kamu masih ingat aku alergi udang?
Saya juga nggak tahu.